Tenaga kesehatan di RSUD Cilacap, Jawa Tengah terpapar COVID-19 setelah merawat 13 anak buah kapal atau ABK asal Filipina.
Yang belakangan diketahui terpapar COVID-19 varian India.
Bagaimana kondisi para tenaga kesehatan tersebut?
Untuk membahasnya kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Dr. Pramesti Griana Dewi,
Kepala Dinkes Cilacap. Selamat sore, Dr. Pramesti.
Selamat sore Mbak Rifana.
Oke, dokter, sejauh ini bagaimana kondisi para tenaga kesehatan ini yang terpapar dari ABK Filipina?
Jumlahnya tetap 33 apa bertambah atau bagaimana, dok?
Jadi jumlahnya 33 karena di awal ketika dilakukan screening itu ada.
48. Terakhir ada 48 yang positif.
Confirm positif dengan PCR test, tapi kemudian yang 15 sudah sembuh, sudah negatif.
Jadi ini ada 33 yang masih kita rawat, kita isolasi.
Oke, Dokter Pramesti, kondisi mereka bagaimana dok sampai hari ini?
Semuanya bergejala ringan dan bahkan lebih banyak yang tanpa gejala. Oke. Ya.
Oke, semuanya bergejala ringan dan kebanyakan tanpa gejala.
Apa kemudian yang membedakan ataupun apakah memang sudah bisa dipastikan bahwa 33 nakes ini setelah dites kemudian terpapar varian baru?
Ataupun mutasi baru dari India yang berasal dari 14 ABK ini?
Hasil genome sequencing-nya belum.
Ada ya. Jadi sampel dari 12 sampel kita kirimkan ke lab mikrobiologi di UGM dan masih kita tunggu hasilnya.
Artinya belum bisa dipastikan bahwa mereka ini terpapar mutasi baru dari India begitu ya dok ya?
Masih menunggu hasil dari genome sequencing ya dok?
Ya, masih menunggu.
Oke, tapi kalau dilihat dari gejalanya yang tadi dokter sebutkan.
Bahwa mereka rata-rata tidak bergejala dan juga gejalanya ringan.
Apakah kemudian kalau dilihat sama dengan kasus-kasus yang dialami oleh 14 ABK dari Filipina?
Apakah mereka juga gejalanya berat atau sama juga seperti para nakes ini, dok?
ABK itu malah ada itu yang bergejala berat dan akhirnya tidak tertolong.
Kemudian yang 13 lainnya.
Memang relatif lebih ringan.
Dan saat ini juga kondisinya sudah stabil, tinggal menunggu evaluasi PCR.
Dr. Pramesti, para nakes ini, 33 tenaga kesehatan ini diisolasi terpisah dari pasien COVID lainnya.
Mengingat mereka masih menunggu hasil dari genome sequencing untuk mengetahui apakah mereka terpapar mutasi baru dari India, dok.
Tempat isolasi pusat.
Tadi sudah ada ya di video tadi.
Kita menyediakan Rumah Sakit Prisilia sebagai tempat isolasi terpusat bagi nakes yang tidak bergejala itu.
Jadi di sana.
Supaya tidak menular ke teman, tetangga, dan sebagainya.
Jadi diisolasi pisah begitu ya, isolasi pusat.
Sehingga lebih gampang.
Nah, proses tracingnya sendiri di keluarga para tenaga kesehatan ini bagaimana, dok?
Kami mengerahkan 10 puskesmas untuk melakukan tracing ke rumah para nakes ini.
Domisilinya tersebar ya.
Di wilayah ada 10 puskesmas.
Sehingga kami mengerahkan tenaga tracer dari puskesmas.
Medis yang terpapar ini.
Artinya proses tracing dilakukan dengan intensif.
Tapi dengan banyaknya nakes.
RSUD Cilacap yang terpapar.
Apakah memang pihak Dinkes ataupun pihak rumah sakit menutup rumah sakit?
Kabarnya sempat 2 hari ditutup untuk poli atau bagaimana, dok?
Setelah berkomunikasi dan berkonsultasi dengan Satgas Kabupaten.
Akhirnya memutuskan untuk melakukan.
Pada hari Senin yang lalu.
Dan juga melakukan screening.
Kepada nakes yang lain yang belum dilakukan tes PCR.
Jadi Senin, Selasa.
Memang pelayanan rawat jalan ditutup.
Tapi karena besok.
Tanggal merah ya, libur.
Kemudian Kamis insya Allah sudah dibuka kembali.
Oke, Kamis insya Allah sudah dibuka kembali.
Tapi kami ingin tahu hasil tes dari Balitbangkes.
Untuk 33 nakes ini untuk mengetahui apakah mereka
Terpapar mutasi baru ini kapan akan keluar?
Dan kalau memang hasilnya mengkonfirmasi mereka itu betul terpapar.
Mutasi baru dari India ini.
Apa yang akan dilakukan dari Dinkes setempat?
Atau dari Pemkab Cilacap, dok?
Kita tunggu saja.
Saya juga belum tahu kapan pastinya.
Jadi kita tunggu.
Misalkan nanti hasilnya.
Kita semua sudah mengantisipasi.
Sejak dari awal.
Kita semua sudah melakukan tracing secara.
Semua karyawan di RSUD.
Sterilisasi secara masif.
Di semua tempat pelayanan di rumah sakit.
Dan tentu saja.
Puskesmas untuk.
Sekitarnya, wilayah rumah ataupun tetangga ataupun.
Masyarakat di sekeliling.
Tenaga kesehatan itu.
Oke, kita tunggu nanti hasilnya bagaimana.
Semoga hasilnya baik begitu ya.
Dan kondisi para nakes segera sembuh.
Dari paparan virus COVID-19.
Terima kasih sekali.
Dr. Pramesti Griana Dewi, Kepala Dinkes Cilacap.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, dok.